Saudara, rekapitulasi perhitungan perolehan suara tingkat nasional kembali dilanjutkan oleh KPU RI.
Hari ini giliran perolehan suara di Provinsi Bali yang dihitung.
Rekapitulasi tingkat nasional dilanjutkan pada Minggu pagi.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari memimpin langsung jalannya rapat pleno rekapitulasi hasil perhitungan perolehan suara di gedung KPU RI.
Ketua KPU Provinsi Bali, I Dewa Agung Gede Lidartawan, merinci sejumlah data pemilu di Bali.
Hasilnya, di Bali, pasangan Capres dan Cawapres Pemilu 2024, Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka, unggul dengan perolehan 1.454.640 suara.
Disusul pasangan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD 1.127.134 suara.
Lalu ketiga, ada pasangan Capres-Cawapres Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar dengan 99.233 suara.